Halo, apa kabar? Di akhir pekan ini, sejumlah peristiwa dalam negeri dan mancanegara telah kami rangkum untuk Anda dalam redaksi CNN Indonesia Siang.
Saya Iqbal Kurniadi.
Dan berbicara soal akhir pekan, pesta olahraga terbesar di Asia tinggal hitungan hari.
Anita Maya akan ajak Anda untuk melihat persiapan dan juga antusiasme masyarakat Palembang menyambut Asian Games 2018.
Lalu mencoba LRT yang melintas di atas Sungai Musi, serta mengunjungi kampung pusat pembuatan makanan khas Palembang, pempek.
Ini kita mau naik LRT, stasiunnya ada di atas sana.
Wah, ini lorongnya menuju ke stasiun LRT-nya.
Ada bendera-bendera semua negara-negara ASEAN di sini.
Jadi kita akan langsung masuk naik LRT ke Stadion Jakabaring.
Menjelang Asian Games 2018, Palembang telah siap dengan fasilitas transportasi berstandar internasional.
Light Rail Transit ini diklaim sebagai LRT pertama yang melintas di atas sungai.
Moda transportasi ini akan digunakan oleh peserta Asian Games dari bandara menuju Stadion Jakabaring dengan waktu tempuh sekitar 45 menit.
Salah satu fasilitas di stasiun LRT ini adalah eskalator yang ramah difabel.
Nih, kayak gini.
Nah, ini dia rute.
Ini dari stasiun bandara menuju ke beberapa tujuan.
Bagi masyarakat Palembang, LRT menjadi sebuah kebanggaan tersendiri.
Dan bagi wisatawan, LRT memudahkan mereka mencapai berbagai lokasi tujuan dari bandara.
Jangan lupa siapkan kamera ya, karena sepanjang perjalanan kita akan disuguhi pemandangan kota Palembang yang menawan.
Antusiasme warga meskipun nggak dapat tempat duduk.
Nggak berdiri, duduk pun jadi.
Akhirnya nggak dapat tempat duduk, capek berdiri, duduk juga ya akhirnya di sini ya.
Kenapa Mbak bela-belain nyobain LRT sampai duduk kayak gini di sini?
Ya, kenapa tidak? Jadi kita warga Palembang, mumpung lagi gratis.
Pertama kalinya nggak ini?
Iya, pertama kalinya.
Oh, jadi kalau kedua kalinya misalnya nanti nyoba, kalau masih duduk gini mau nggak?
Enggak lah, bayar aja.

Akhirnya sampai juga kita di Jakabaring. Kita akan lihat kayak gimana persiapan Asian Games di Palembang.
Apa aja persiapannya yang sudah oke? Kita lihat.
Dengan fasilitas olahraga berstandar internasional.
Jakabaring Sport City menjadi lokasi pertandingan beberapa cabang olahraga.
Antara lain dayung, menembak, dan triathlon.
Sebulan sebelum penyelenggaraan Asian Games, Stadion Jakabaring ditutup untuk umum.
Untuk menjaga fasilitas dan juga keamanan.
Semangat Asian Games telah menyebar di masyarakat, terutama pada akhir pekan seperti ini.
Kawasan Kambang Iwak ini merupakan salah satu tempat.
Warga sekitar berolahraga bersama keluarga.
Ternyata semangat Asian Games tidak hanya terbatas pada excitement masyarakat untuk mencoba fasilitas Asian Games yaitu LRT.
Tapi juga menambah semangat mereka untuk berolahraga.
Seperti hari Minggu pagi ini, masyarakat di sekitar Kambang Iwak semuanya berolahraga untuk tentunya menyemangati lagi Asian Games.
Dan juga menyehatkan badan.
Kita lanjut olahraga lagi.
Komunitas juga yang lagi.

Kayaknya ini komunitas.

Ini sudah selesai atau baru?
Kita udah selesai, lagi pendinginan sekarang. Oh, lagi pendinginan. Kebetulan aku juga udah keliling.
Ikutan pendinginan boleh nggak?
Boleh, tapi ada challenge dulu.
Berani nggak ikutan? Ada challenge dulu. Iya.
Ini adalah plank.
Lama-lamaan plank nanti yang kalah.
Akan ada hukumannya.
Satu hal yang tidak boleh dilupakan.
Saat berkunjung ke Palembang.
Adalah mencicipi hidangan khasnya.
Nah, saya akan mengajak Anda untuk mengunjungi.
Sentra pembuatan empek-empek.
Yaitu Kampung Pempek 26 Ilir.
Oke, kita sudah berolahraga, badan udah segar.
Udah ganti baju, sekarang saatnya kita makan pempek.
Sekarang saya sedang berada di kampung sentra pembuatan empek-empek.
Oke, kita cobain ya pempeknya.
Wah, ini juga ada yang, ini aku belum pernah lihat nih pempek yang ini nih.
ini pempe apa mas
Pempek lenggang.
Harga yang murah serta pilihan yang beragam.
Membuat kawasan ini selalu ramai pengunjung.
Terbuat dari campuran tepung sagu dan ikan gabus atau tenggiri.
Pempek akan terasa lebih nikmat jika dimakan dengan kuah asam pedas.
Yang disebut cuko.
Jika kita ingin membawanya pulang untuk oleh-oleh,
Penjual juga telah menyiapkan bungkusan khusus untuk dibawa keluar kota.
Ini dia pempek lenggang.
Jadi pempeknya ada di dalam, terus dilapisin sama telurnya di luar.
Tempe sama telurnya lembut banget.
Plus cukonya ini yang juara nih.
Sekarang aku mau cobain yang pempek panggang.
Nah, katanya ini di dalamnya pakai ebi.
Jadi kita nggak perlu pakai cuko lagi.
Cukup langsung dimakan kayak gini aja.
Karena ini makanan khas kita kan.
Setiap hari itu harus makan pempek sambil ngirup cuko.
Hirup ya, dihirup ya, bukan diminum ya.
Kalu bahaso kito.
Kalau belum ngirup cuko, bekerjanya tuh kurang semangat gitu.
Saking sudah mendarah daging ya budaya makan pempek ini.
Biar semangat, kalau gitu kita hirup lagi Juko.
Menyenangkan sekali kunjungan saya ke Bumi Sriwijaya.
Semoga semangat Asian Games tidak hanya ditunjukkan warga kota penyelenggara ya.
Tapi juga menyebar ke seluruh Nusantara.